Saudara, Komisi Pemilihan Umum atau KPU RI menegaskan calon anggota legislatif yang terpilih
Tidak diwajibkan mengundurkan diri jika maju di Pilkada 2000.
Meski demikian, Ketua KPU Hasyim Asy'ari menyebut jika seseorang yang menduduki jabatan
Seperti anggota DPR, DPD maupun DPRD dan maju pilkada.
Maka diwajibkan mundur dari jabatannya.
Hal demikian juga berlaku bagi seseorang yang saat ini menjadi anggota DPR.
Dan mencalonkan kembali menjadi anggota DPR dan terpilih, maka wajib mundur.
Pada dasarnya seseorang yang harus mundur dari jabatan apabila dia mencalonkan diri sebagai kepala daerah.
Apakah calon gubernur, wakil gubernur, bupati, wali kota.
Itu adalah orang yang menduduki jabatan sebagai anggota DPR.
Jadi kalau dia tidak sedang menduduki jabatan itu dan dia nyaleg ya.
Kemudian dinyatakan terpilih, nggak ada kewajiban mundur.
Yang ada kewajiban mundur itu kalau orang menduduki jabatan.
Misalkan ada orang sekarang ini menduduki jabatan anggota DPR atau DPRD.
Dan nyaleg lagi untuk pemilu 2024 terpilih.
Dan dia dicalonkan oleh partai untuk nyalon kepala daerah.
Dari jabatan anggota DPR atau DPRD untuk masa jabatan sekarang hasil pemilu 2019.
Tapi untuk terpilihnya kan tidak ada kewajiban.
Karena undang-undang menyatakan yang wajib mundur orang yang sedang menduduki jabatan.